Ya, berkunjung ke Baitullah atau ibadah haji merupakan rukun Islam kelima yang wajib ditunaikan oleh umat muslim.
Berbeda dengan ibadah umroh, ibadah haji hanya dilaksanakan satu tahun sekali dengan waktu yang sangat terbatas.
Yaitu sejak awal bulan Syawal sampai Hari Raya Idul Adha di bulan Zulhijjah.
Lalu apa sajakah rangkaian tahapan ibadah haji?
Rekan saya Benny Darmawan akan memberikan informasinya untuk Anda.
Berikut kita simak apa saja rangkaian tahapan dalam ibadah haji.
Nah, yang pertama ini adalah memulai ihram dari mikot yang telah ditentukan.
Adapun batas tempat untuk memulai ibadah haji terletak di beberapa kota dan tergantung dari arah kedatangan jemaah haji.
Misalnya bagi jemaah haji Indonesia yang berangkat dalam gelombang pertama, ini akan sampai di Madinah.
Sehingga tempat mikot mereka terletak di Bir Ali atau Zulhulaifah.
Selanjutnya yang kedua adalah.
Wukuf di Padang Arafah pada 9 Zulhijjah.
Dan wukuf ini dimulai setelah matahari tergelincir hingga terbit fajar pada 10 Zulhijjah atau Hari Raya Idul Adha.
Pada pelaksanaan wukuf ini terdapat beberapa amalan yang bisa dikerjakan.
Seperti mengerjakan sholat fardu dengan cara kasar dan jamak di awal waktu.
Mendengarkan khotbah wukuf, memperbanyak doa dan zikir serta membaca Al-Quran.
Yang ketiga, yaitu menginap atau mabit di Musdalifah.
Nah, Musdalifah ini merupakan tempat yang berlokasi antara Arafah dan juga Mina.
Di Musdalifah ada beberapa amalan yang bisa dikerjakan.
Di antaranya adalah membaca talbiyah, berzikir, beristighfar, dan berdoa, membaca Al-Quran, dan juga mencari kerikil sebanyak 7, 49, dan juga 70 butir.
Selanjutnya yang keempat adalah melontar jumroh Aqabah yang dilaksanakan setelah fajar menyingsing atau siang hari pada tanggal 10 Zulhijjah dengan 7 butir kerikil.
Nah, Jumroh Aqabah adalah sebuah tugu batu yang terletak di Bukit Aqabah di Mina.
Kita lihat sedang melempar jumroh.
Dan selanjutnya yang kelima ini adalah takhallul, yaitu melepaskan diri dari ihram haji setelah mengerjakan amalan-amalan haji.
Tahalul dilaksanakan setelah selesai melontar jumroh Akabah.
Dengan cara mencukur sekurang-kurangnya 3 helai rambut.
Kemudian selesai tahalul pertama, jemaah haji yang akan melaksanakan tawaf ifadah dapat langsung menuju ke Mekah.
Dan mengerjakan tawaf ifadah dengan membaca talbiyah dan mengerjakan sa'i antara Safa dan juga Marwah sebanyak 7 kali.
Setelah selesai tahalul kedua, jemaah haji akan kembali menuju Mina untuk mabit selama hari tasyrik.
Yaitu tanggal 11, 12, dan 13 Zulhijjah.
Setelah matahari tergelincir pada setiap siang hari tasyrik, jemaah haji ini melontar tiga jumroh yang masing-masing sebanyak 7 kali.
Nah, tiga jumroh ini adalah jumroh Ula, Wusta, dan juga Akobah.
Tahapan terakhir, jemaah akan melakukan tawaf wada di Mekah.
Tawaf ini dilakukan sebelum pulang atau disebut dengan perpisahan yang merupakan rangkaian akhir.
Dari ibadah haji.